Ruas tol Semarang Batang menjadi fokus perhatian jajaran Polda Jawa Tengah dan PT Jasa Marga jelang libur Natal dan Tahun Baru.
Ruas tol sepanjang 75 km ini menjadi area titik lelah bagi pengendara dari Jakarta yang masuk ke Jawa Tengah sehingga sangat rawan kecelakaan lalu lintas.
Terlebih, Korps Lalu Lintas Mabes Polri akan menerapkan rekayasa satu arah atau one way dari gerbang tol Palimanan ke gerbang tol Kalikangkung bila terjadi lonjakan jumlah kendaraan yang sangat padat.
Mungkin arus mudiknya tidak sebesar ya, tidak sebesar seperti pada waktu hari raya, namun demikian akan terjadi peningkatan arus balik karena akan terjadi libur panjang nanti.
Lonjakan jumlah kendaraan ini pun akan berimbas pada penumpukan di rest area meski tol Semarang Batang memiliki 4 rest area.
Tapi artinya orang kan 2
Jam itu harus istirahat.
Nah, kadang-kadang kalau kondisi normal kan rest area terakhir tuh di Cirebon.
Kemudian kosong tuh, baru ketemu lagi rest area kami yang 379.
Nah, kadang-kadang juga kalau malam orang letih mau berhenti nggak ada tempat.
Pihak Jasa Marga menyiapkan seluruh layanan dari mobil derek hingga ambulans selama 24 jam penuh secara gratis.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.